Atlet putra balap sepeda gunung atau downhill, Khoiful Mukhib sukses meraih medali emas pada ajang Asian Games 2018.
Medali emas yang diraihnya ini dipersembahkan untuk negara dan juga istrinya yang kini tengah hamil 9 bulan.
Dan berikut ini profil Khaiful Muqit.
Khoiful Muhtib berhasil finish dengan rentang waktu 2 menit 16 detik pada balapan downhill Asian Games 2018.
Yang berlangsung di Kebun Hill, Subang, Jawa Barat pada Senin kemarin.
Namun siapa sangka jika raihan Koiful mengesankan bagi Indonesia dalam cabang olahraga downhill Asian Games.

Atlet asal Jepara, Jawa Tengah ini ternyata menjadi atlet putra balap sepeda gunung pertama.
Yang mempersembahkan medali emas untuk Indonesia di ajang Asian Games.
Koiful pun bersyukur.
Baginya, medali emas ini dipersembahkan untuk negara dan sang istri, Hamida Nasihati, yang kini sedang hamil 9 bulan.
Meski demikian, ia mengaku sempat cemas ketika meninggalkan sang istri untuk mengabdi kepada negeri di ajang Asian Games.
Pengorbanannya ini membuahkan hasil dengan meraih emas.
Istri dan calon baby saya. Mau lagi ngandung berapa bulan, Mas, istri? Hampir 9 bulan. Lagi bulannya berarti. Anak pertama atau anak Anak pertama. Oke. Ini juga bisa menjadi membawa berkah.
Koiful sendiri bukan terlahir dari keluarga atlet.
Ayahnya sudah meninggal dan ibunya merupakan pedagang ikan di pasar.
Koiful terjun ke dunia sepeda gunung berasal dari ajakan sang teman.
Kini Koiful bersiap menyongsong ajang balap sepeda gunung di Swiss pada September mendatang.
Dian Firmansyah, Subang.